Kini kami ajak Anda ke gedung KPU untuk melihat perkembangan terbaru pengajuan bakal calon anggota DPR oleh partai politik peserta pemilu serentak tahun 2020.
Ya, kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Teddy Zuhari yang berada di sana.
Selamat pagi Teddy, kalau tadi kita lihat sudah pawainya PDIP sudah sampai di gedung KPU, sudah dihadiri juga dengan Sekjen Hasto Kristiyanto.
Ini apakah pendaftarannya sudah selesai, Teddy? Bagaimana?
Siregar, Siti Mariam, dan selamat bergabung juga untuk KPU Sorong Selatan, Indra Albodo, Baik Channel, Reni Rinjani. Terima kasih banyak juga untuk Arbi Al-Rafa, Daniel Anggito Teddy.
Selamat pagi Sarah dan Daniar Ahri. Betul sekali bahwa hari ini di hari yang ke-11 pembukaan pendaftaran bagi bakal calon legislatif masing-masing parpol di kantor pusat Komisi Pemilihan Umum KPU Pusat RI di Jalan Imam Bonjol.
Memang hari ini lebih padat dari hari hari.
Biasanya kalau sejak dibuka tanggal 1 kemarin sampai tanggal 9 misalnya belum ada parpol yang mendaftar bakal calon legislatifnya.
Tapi memang kemarin misalnya Hanura sudah mendaftar dan juga pada hari Senin tanggal 8 sudah ada Partai Keadilan Sejahtera atau PKS yang juga mendaftarkan anggota legislatifnya.
Artinya baru ada dua partai yang mendaftarkan bakal calon legislatifnya sampai hari kemarin 10 Mei 2022.
Dan hari ini.
Di 2023 memang juga kami mendapatkan konfirmasi dari pihak Komisi Pemilihan Umum.
Ada 4 partai politik yang akan datang hari ini mendaftarkan, menyerahkan formulir pendaftaran bakal calon anggota legislatifnya.
Yang paling menyerahkan pendaftarannya adalah Partai Demokrasi Indonesia atau PDI.
Dan ini masih sedang disiapkan.
Belum lagi datang ke lantai 2 tim dari PDIP untuk melihat siapa-siapa saja pejabat tinggi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan PDIP yang datang ke KPU.
Juga tadi.
Iring-iringan andong.
Yang didekorasi sedikit meriah.
Ini yang datang membawa pejabat tinggi dari PDIP dan juga bakal calon anggota legislatif yang akan didaftarkan.
Tadi saya melihat ada di antaranya adalah Krisdayanti yang juga ikut dalam iring-iringan dari pejabat internal Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Tapi saya belum mendapat konfirmasi apakah kemudian Krisdayanti juga akan kembali mendaftarkan namanya.
yang akan maju dalam pemilu 2024.

Nanti saya coba akan perbarui informasinya.
Dan tapi tadi dari statement singkat yang disampaikan oleh Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto memang menyampaikan bahwa kedatangan tim dari PDI Perjuangan untuk mendaftarkan bakal calon anggota legislatifnya atau bacalek dari PDIP ini.
Sesuai dengan arahan ketua umumnya, yakni Megawati Soekarno Putri.
Yang mengatakan bahwa pendaftaran calon anggota legislatif ini tidak hanya dilakukan di Jakarta ke kantor KPU RI pusat atau provinsi.
Tapi juga dilakukan di daerah-daerah baik di kabupaten dan kota dan dilakukan serentak secara hari ini.
Kemudian ada tema yang diusung ketika mereka PDIP melakukan pendaftaran, menyerahkan formulir pendaftaran ke pihak KPU.
Mereka mengusung tema tadi disampaikan oleh Hasto Kristianto yang menyebutkan bahwa tema
Yang disetujui oleh Ketum dari PDIP Megawati Soekarno Putri adalah kepalkan tangan untuk persatuan Indonesia.
Dan kalau melihat dari proses pendaftaran yang pernah disampaikan oleh pihak KPU.
Bahwa tim liaison officer atau LO officer dari masing-masing parpol ini nanti sebelum datang ke lantai 2 KPU.
Mereka akan menyerahkan berkas berkas formulir atau menyatakan kehadiran mereka di helpdesk di lantai bawah.
Dari gedung KPU, kemudian nanti pihak humas KPU dan pihak terkait KPU terkait pendaftaran ini akan berkonfirmasi dengan internal KPU.
Tentang kehadiran parpol yang akan mendaftar. Dan di ruang ini di belakang.
Ini. Diterima oleh pejabat dari KPU RI Pusat, mereka nanti akan diterima langsung oleh Ketua Umum.
Kemudian Sekjen KPU, dan juga proses pendaftaran.
Sebelum diverifikasi oleh para verifikator, nanti juga disaksikan oleh pihak Bawaslu. Pihak Bawaslu.
Kemudian DKPP, dan juga ada tim pengawas yang akan menyaksikan proses pendaftaran ini.
Informasi Daniar dan juga Sarah yang saya dapatkan untuk hari ini sebenarnya.
Selain Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP yang datang mendaftar.
Dan nanti siang juga akan.
Mendaftar Partai Nasional Demokrat atau Nasdem ini diagendakan akan datang pada pukul 11 nanti.
Kemudian ada Partai Garuda pada pukul 13.30 dan menjelang sore 14.30 sesuai agenda.
Ini akan juga datang mendaftar menyerahkan formulir pendaftaran bakal calon anggota legislatifnya.
Diagendakan pada pukul 14.30 nanti.
Ya, baik. Untuk sementara.
Teddy Zuhari melaporkan langsung dari gedung KPU RI, selamat kembali memantau.